Memasuki hari ketiga, rentetan guncangan gempa yang dimulai Sabtu lalu masih dirasakan sejumlah warga Ambarawa, Kabupaten Semarang.
Salah satunya Ari Widyastuti.
Warga Desa Tambakoyo itu mengaku masih merasakan getaran pergerakan gempa pada Senin siang.
Menurut Ari, kejadian itu membuatnya was-was sepanjang hari.
Selain sekeluarga merasa trauma, mereka juga takut tembok rumahnya yang sudah retak di 5 titik bakal ambruk.
Bahkan Ari bersama ratusan warga yang khawatir dampak gempa susulan sempat mengungsi sementara ke tenda darurat.
Sebanyak 30 bangunan di Kabupaten Semarang dilaporkan terdampak gempa.
Termasuk Rumah Sakit Ambarawa yang mengalami kerusakan.
terdampak gempa yang terdampak ringan
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta kepala daerah setempat menyiapkan tenda pengungsi sesuai standar protokol kesehatan.
Sebagai antisipasi jika rentetan gempa terus terjadi.
Usianya harus berpatokan pada prokes ya.
Dan pengalaman itu pernah kita lakukan tahun lalu sehingga tinggal nyontoh saja.
Maka jangan sampai abai seandainya terjadi sesuatu dan kemudian mereka mengungsi lalu prokesnya abai.
Ganjar juga meminta semua.
Daerah di Jawa Tengah melakukan persiapan menghadapi potensi bencana alam yang terjadi di musim hujan.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.